Din, sebaiknya kamu segera kembali ke rumah sakit ya, Din.
Dokter mau bicara penting sama kamu.
Sepertinya kondisi Al kurang baik, Din.
Ya Allah, yaudah kalau gitu aku ke sana sekarang ya.
Ada apa, Bu?
Aku harus ke rumah sakit sekarang karena katanya kondisi masa lagi kritis.
Sebentar lagi, Bu.
Itu istrinya Pak Al.
Iya, katanya Pak Al hari ini nggak bisa hadir.
Jadi istrinya yang bakal memberikan kata sambutan.
Memang istrinya bisa berbicara di depan umum?
Kalau soal itu saya juga nggak tahu.
Saya pernah dengar katanya istrinya Pak Al itu pernah kerja di kantor ini.
Istrinya Pak Al pernah jadi narapidana.

Apa yang mereka omongin juga benar kan?
Selamat siang para hadirin dan tamu undangan yang saya hormati.
Terima kasih atas kedatangannya.
Di acara launching produk terbaru.

Dikarenakan Bapak Aldebaran Alfahri berhalangan hadir pada hari ini,
Jadi sambutan dibawakan oleh istri Pak Aldebaran.
Kami persilahkan Ibu Andini Karisma Putri.
Aku harus buktiin kalau aku bisa.
Ini demi Mas Al.
Andini Karisma Putri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih untuk para tamu yang sudah hadir.
Di acara launching terbaru.
Dari Maharatu Kosmetik.
Saya ingin meminta maaf.
Karena suami saya.
Berhalangan untuk hadir.
Dan saya di sini.
Menggantikan posisi beliau.
Saya harap dengan kehadiran saya di sini.
Tidak mengurangi esensi dari acara ini.
Dan ini dia.
Dari Maharatu Kosmetik.
Dengan rempah-rempah alami dari Indonesia.
Dengan teknologi yang sangat tinggi.
Dengan kerendahan hati.
Mari kita tampilkan.
Adwitiya artinya tidak ada duanya.
Dan Maharatu percaya.
Semua wanita diciptakan unik.
Dan tidak ada duanya.
Ternyata dugaan kita salah.
Hebat juga ya dia.
Anda benar benar tidak salah.
Memilih Bu Andin sebagai istri Bapak.
Semoga Bapak cepat sembuh ya, Pak.
Aku sudah melakukan tugas kamu di sini.
Kenapa kamu gak mau memantaskan diri kamu?
Kamu pantaskan diri kamu.
Jadi perempuan yang sepadan dengan pasangan.
Kalau kamu bisa.
Tante akan merestui hubungan kalian.
Pantes gak ya?
Kok malah terlihat kayak majikan sama pembantu ya?
Kiki memantaskan diri untuk Mas Randy.
Bantu saya yuk.
Mau dibantu apa, Bu?
Cari saya itu, bantuin saya cari surat.
Suratnya Mas Al.
Kiki udah cari di ruang kerjanya Mas Al.
Tapi Kiki gak nemu-nemu, Bu.
Iya, tapi sekarang kan saya minta kamu cari di kamarnya Al.
Karena ternyata Rena yang bawa surat itu ke kamarnya Al.
Ibu tahu dari mana kalau suratnya dibawa Rena ke kamar?
Udah kamu jangan banyak tanya, yuk bantuin saya. Yuk.
Oke, kalian sudah boleh pulang.
Jangan sedih lagi ya.
Gemoy. Sini sayang.
Udah selesai sekolahnya?
Kok mukanya sedih gini?
Aku inget Papa, Cus.
Aku jadi sedih.
Gak boleh sedih.
Harus doain papa.
Terus yakin pasti papa cepet sembuh.
Jadi nggak boleh sedih lagi.
Om Baik mau ngajak Rena jalan jalan.
Kamu sama Rena di mana sekarang?
Udah selesai kelas?
Baru aja selesai kelas.
Tapi ini masih di sekolahan, Bu Bos.
Oh, udah selesai ya.
Yaudah, kamu bawa Rena pulang sekarang ya.
Yaudah, makasih Mirna.
Thank you ya, Ki ya, sudah bantu saya cari suratnya.
Iya, Bu, sama-sama.
Boleh keluar sekarang.
Ya, Bu, Kiki tinggal lebih.
Semoga Rena masih simpan surat hasil tes DNA itu.
Omanya Rena barusan nelfon.
Katanya kita disuruh langsung pulang.
Jalan-jalan sama Om.
Baik. Iya, Ancus juga mau. Tapi tadi Oma pesen Rena pulang sekolah harus langsung pulang.
Pulang aja ya. Nanti kita jalan-jalannya cari waktu lain ya. Tapi ingat nih, coklatnya dibawa.
Ya, roti ini dimakan. Ya udah, kita mana?
Yang baik.
Eh, nggak usah pakai maaf-maafan. Udah, sekarang pulang sama Ancus ya.
Nah, yuk. Nih, dibawa. Jangan lupa dimakan.
Ya, Pak Nino, kita permisi dulu ya.
Ini kan surat hasil tes DNA.
Kenapa bisa ada di tasnya Rena ya?
Setelah hasil tes DNA ini.
Pak Al meminta Bapak untuk berjanji, Pak.
Kalau Bapak tidak akan menghubungi lagi.
Bu Andin dan.
Mengungkit masalah ini lagi, Pak.
Apa ini hasil tes yang sama dengan yang diberikan Randy dulu ke aku?
Kayaknya nggak etis kalau aku harus buka.
Cium tangan dulu dong.
Oma ada di rumah.
Iya, Oma lagi istirahat sebentar di rumah.
Saya mau siapin makan siang untuk Rena.
Soalnya kan Rena puasanya cuma setengah hari.
Taruh situ aja.
Saya langsung ke dapur.
Oma mau tanya deh sama kamu.
Rena ada ambil surat dari ruang kerja papa?
Boleh Oma minta suratnya?
Di mana suratnya sekarang?
Di tas aku, Ma.
Aku mau kasih ke papa.
Yaudah, coba mana? Oma mau lihat tasnya.
Ini sini mama bantuin.
Di sini tadi taruhnya?
Coba mama bantu ya.
Tadi bener Rena taruh di sini?
Mungkin apa jatuh kali ya?
Telepon Miss Erina deh ya.
Tanya ya. Coba tutup dulu ya.
Halo Miss Erina, maaf mengganggu.
Oh, tidak kok, Bu. Ada apa ya?
Iya, saya mau tanya, apa Miss Erina ada lihat surat jatuh dari tasnya Reina?
Maaf, surat apa ya, Bu?
Suratnya tuh ada di dalam amplop, amplop putih.
Terus di amplopnya itu ada logo perusahaan atau logo ini tulisan lembaga heksagonal.
Sepertinya tidak ada, Bu. Saya belum pernah lihat surat itu.
Tapi nanti saya akan coba minta tolong cleaning service sekolah buat bantu cari.
Oke kalau gitu. Terima kasih banyak ya, Miss Erina.
Oh ya Bu, tadi di sekolah Rena cerita papanya lagi sakit ya?
Mudah mudahan papanya Rena cepat sembuh ya, Bu.
Amin. Terima kasih banyak ya, Miss Erina.
Oke, kalau gitu saya tunggu kabarnya ya.
Di mana ya surat itu? Semoga bisa ditemukan deh.
Nggak ikut ke dalam ya?
Mama pesen sama kamu, Sa.
Jaga diri kamu baik-baik ya.
Jangan sampai kamu melakukan perbuatan yang nantinya kamu sesali.
Terima kasih ya, sayang.
Tadi mama sempat dengar pembicaraan gue sama Ricky.
Mama pasti gak dengar.
Kalau mama dengar, mama pasti nanya ke gue.
Tenang.
Pak Aldebaran bukannya sudah selesai?
Harusnya Pak Al sudah sadar saat ini.
Pak Aldebaran.
Tolong sampaikan ke istri Pak Al untuk ketemu saya di ruangan saya.
Apa ada keluarga Pak Aldebaran?
Mertuanya Aldebaran, ada apa, Sus?
Apa ada istrinya Pak Aldebaran?
Istrinya Aldebaran sedang pergi.
Kenapa, Sus? Ada apa?
Kalau bisa hubungi istrinya Pak Aldebaran ya, Pak.
Karena dokter ingin berbicara penting.
Acara hari ini berjalan lancar.
Semua tamu memuji ibu.
Selamat ya, Bu.
Ini juga berkat bantuan kamu juga kan?
Ini HP-nya Pak Al yang kemarin ketinggalan di kantor, Bu.
Mas Al ketinggalan.
Kamu tahu gak sih sebenarnya Mas Al itu mau ke mana?
Jadi Reina bukan anak.
Dari almarhum Pak Roy.
Dan selama ini kita salah.
Saya yakin ini salah.
Saya yakin ini salah.
Salah ini.
Saya akan pastikan ini salah.
Iya, memang waktu itu Pak Al pergi sendiri, Bu.
Saya tidak ikut karena saya sedang menangani meeting untuk acara hari ini, Bu.
Kalau saya boleh tahu.
Masa lagi ada masalah di kantor.

Soalnya saya lihat akhir-akhir ini Mas Al lagi kayak kebingungan.
Saya nggak tahu, Bu.
Saya nggak bisa ngasih tahu yang sebenarnya.
Biar Pak Al sendiri yang nantinya menjelaskan ke ibu.

Sebaiknya kamu segera kembali ke rumah sakit ya, Din.
Dokter mau bicara penting sama kamu.
Sepertinya kondisi Al kurang baik, Din.
Yaudah kalau gitu aku ke sana sekarang ya.
Ada apa, Bu?
Aku harus ke rumah sakit sekarang karena katanya kondisi masa lagi kritis.

Ya, saya ganti baju dulu bentar.
ya saya ganti baju dulu bentar
Aku jadi penasaran. Apa ini hasil tes yang sama dengan waktu itu?
Kenapa masih disegel ya?
Walaupun aku dan Aldebaran selalu ada konflik.
Tapi tetap aku harus hargai privasi Aldebaran.
Mungkin ada baiknya aku telepon Bu Rosa.
Buat kasih tahu kalau surat ini jatuh dari tasnya Rena.
Mungkin Al masih ngerahasiain jati diri Rena dari Bu Rosa.
Nanti malah jadi masalah kalau aku bilang soal ini.
Besok aja aku kembalikan ke rumahnya Al.
Nino di kamar mandi ya?
Kamu pasti lagi cari hasil tes DNA Rena dan Roy ya?
Aku buang semalam.
Kok bisa ada surat ini?
Ini kan surat yang dulu udah gue buang.
Tapi apa ini surat yang lain ya?
Apa Nino yang diam-diam ngelakuin tes DNA dengan Rena di belakang gue?
saya mau ke rumah
Sayang ini.
Ini kenapa suratnya ada di sini?
Ini punya siapa?
Surat ini tadi jatuh dari dalam tasnya Rena.
Kamu ketemu Reina?
Tadi mau ajak jalan-jalan.
Cuman karena disuruh pulang jadi gak jadi.
Terus sebelum pulang.
Aku ngeliat di parkiran surat ini jatuh dari dalam tasnya Rena.
Tapi udah keburu pergi.
nanti aku akan pulang
Ya udah aku aja yang kembaliin sayang.
Karena aku yang nemu.
Biar nanti aku yang balikin.
Surat itu jatuh dari tas Reina.
Berarti Aldebaran yang melakukan tesnya.
Ngetes Rena dan Nino.
Aldebaran bener-bener ngelakuin tes DNA untuk Reina dan Roy.
Ini benar-benar gawat.
Kalau Al tahu siapa Reina sebenarnya.
Semua kebohongan gue bisa kebongkar.
Nino pasti benci banget sama gue.
Kalau sampai dia tahu.
Gue udah ngebohongin dia selama ini.
aku akan berhenti
aku akan berhenti
Kabulkan permintaanku.
Karena Engkaulah pemegang kehendak atas harapan kami.
Sembuhkan suamiku ya Allah.
Hanya itu permintaan aku.
Mas, tunggu aku ya, Mas.
Mas, bertahan dan tunggu aku, Mas.
Tolong bilang kamu baik-baik aja.
Bakal kasih kalung ini ke lo, Sa.
iya pak cakra
Untuk renovasi rumah.
Sudah selesai dan sudah siap huni, Pak.
Berarti semuanya udah selesai direnovasi?
Terus sama puing-puingnya, debu-debunya semua udah, Pak?
Pekerjaan sudah selesai 2 hari yang lalu.
Dan hari ini sudah selesai semuanya.
Sudah dibereskan semuanya, Pak.
Nah, untuk barang-barang Pak Riki.
Semuanya sudah dikembalikan seperti sedia kala.
Pak Riki tinggal masuk saja ya.
Terima kasih ya.
Saya akan segera melunasi pembayarannya.
Iya Pak, terima kasih Pak.
Rumah gue udah beres.
Berarti gue udah bisa pindah dari sini.
Gue bisa ketemu sama Elsa di sana.
Gue kabarin Rafael juga deh.
Itu kan rumah gue udah selesai direnovasi.
Jadi kayaknya malam ini gue bisa pindah dari apartemen lo.
Oke, thank you ya.
Istrinya Pak Aldebaran apa sudah datang, Pak?
Tunggu sebentar ya, Sus.
Tadi langsung ke sini kok dia.
Sebentar lagi datang.
Suami saya kenapa?
Dokter ingin bicara.
Kamu kenapa ya, Pak?
Udah serahin semua sama Allah.
Suami saya kenapa ya, Dok?
Sampai saat ini.
Pak Aldebaran masih belum sadarkan diri.
Saya harus mengatakan.
Kalau kondisi ini bisa dibilang kurang baik, Bu.
Jadi kalau masih belum sadarkan diri,
Ada kemungkinan terjadi infeksi.
Atau ada efek samping pasca operasi.
Kondisi Pak Al akan terus menurun.
Dokter bisa ngelakuin sesuatu kan?
Untuk kesembuhan suami saya.
Kami akan selalu berusaha semaksimal mungkin.
Memberikan yang terbaik untuk pasien.
Dengan berat hati.
Saya harus sampaikan.
Keluarga Pak Aldebaran.
Dengan segala kemungkinan terburuk.